Cikini kegondang dia, ku begini gara-gara dia.
Kayak lagunya, kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi kuliner legendaris yang ada di kawasan Cikini dan Gondangdia, Jakarta Pusat.
Seperti apa? Yuk ikuti saya.
Tempat pertama yang saya kunjungi di kawasan Cikini, Jakarta Pusat adalah Bubur HR Suleman.
Lokasinya cukup strategis, berada tepat sebelum menuju ke stasiun Cikini.
Mas, mau pesan yang rekomendasi apa, Mas?
Rekomendasi kita bubur telur.
Kita yang nggak pakai telur pun ada.
Yang nggak pakai telur pun ada. Bedanya apa, Mas?
Bedanya kalau yang bubur Cikini nggak pakai telur, yang bubur telur.
Bubur Cikini, bubur Cikini.
Ini nggak pakai telur, jadi nggak Oh.

gitu mas susah
Mau bubur cikini aja satu ya.
Bubur ayam HR Sulaiman atau biasa orang menyebut burcik, bubur Cikini sudah berdiri sejak tahun 60-an.
Menurut salah satu karyawannya, Abeng, bubur Cikini memiliki ciri khas tidak memakai kuah.
Bubur yang dimasak sudah dicampur dengan rempah sehingga aroma rempahnya cukup kuat.
Nggak pakai kuah, kita langsung pakai kaldu. Jadi si buburnya itu udah langsung pakai rempah-rempah.
Kebiasaan makan bubur ayam itu ada dua, diaduk dan nggak diaduk.
Kalau kamu tim yang mana?
Kalau saya sih tim yang nggak diaduk, langsung makan.
Kalau di bubur Cikini ini lihat, satenya campur. Jadi Anda nggak bisa milih.
Mau usus aja atau rempah hati aja atau telur puyuh aja nggak bisa campur.
Hingga saat ini, kuliner legendaris bubur Cikini menjadi idola bagi para pelanggannya.
Salah satunya Heri Jauhari.
Heri biasanya membuat jadwal di akhir pekan untuk makan bubur Cikini.
Saya bawa teman, rekan kerja, atau mitra yang lain ya untuk menikmati kuliner di Cikini ini.
Khususnya di bubur ayam Cikini ini.
Masih di Jakarta Pusat, bergeser sedikit ke Gondangdia.
Kuliner legendaris yang selanjutnya saya coba adalah nasi uduk Gondangdia.
Nasi uduk Gondangdia sudah berdiri sejak tahun 19.
Bukan disajikan dengan mie atau semur telur, tapi di sini lauknya seperti tempe, tahu, ayam hingga udang.
Mas mau pesan, ini mesennya gimana, Mas?
Bisa milih sendiri ya?
Ini usus ayam, ini hati. Ini yang spesial ayam gorengnya.
Kenapa spesial, Mas?
Karena sepeser yang paling favorit.
Aku mau satu deh.
Ini dia nasi uduk Gondangdia.
Penampakannya dibungkusnya pakai daun pisang.
Terus bentuknya kerucut.
Mirip tumpeng tapi versi kecil.
kalau kecil kecil kayak gini dua kayaknya abis sih
Warung nasi uduk Gondangdia ramai dikunjungi pembeli saat jam makan siang.
Salah satu pembeli, Hadi dan istrinya Esi mengaku cukup sering makan di sini.
Menunya lengkap dan.
Ya ada kenangan lah di sini. Boleh dijelasin nggak, Kak, kenangan apa di sini biasanya sama keluarga? Dulu. Gitu?
Iya, sama keluarga dulu.
Dulu.
Sering diajak orang tua lah ke sini. Jadi Nasi uduk Gondangdia buka dari jam 10 pagi hingga jam
Siang. Harga satu nasi uduk hanya Rp7.000 dan untuk lauknya mulai dari 5.000 hingga 20.
Nindya Yuwono, Imam Muhairib, Jakarta.